Komisi Pemberantasan Korupsi menangkap anggota DPRD Jambi dari fraksi Demokrat Nur Hayati dan suaminya yang merupakan asisten 3 Pemprov Jambi Syaifuddin.
KPK juga menangkap dua orang lainnya, yaitu anggota DPRD Jambi dari fraksi PAN, Supriyono, dan PLT Dinas PUPR Jambi Arfan.
Keempat orang ini tiba di KPK sekitar pukul 14 waktu Indonesia Barat dan langsung menjalani pemeriksaan intensif oleh penyidik KPK.
Penangkapan KPK ini menjadi kali pertama bagi Provinsi Jambi dalam beberapa tahun terakhir.
Keempatnya ditangkap KPK terkait kasus dugaan suap dalam pembahasan rancangan APBD Jambi 2019.